Kementerian Kesehatan menghentikan sementara distribusi dan penggunaan vaksin AstraZeneca batch CTMAV 5.
Menurut juru bicara vaksinasi dari Kemenkes Siti Nadia Tarmizi kepada cnnindonesia.com,
Hal ini merupakan tindak lanjut dari laporan kejadian ikutan pasca imunisasi dua warga DKI Jakarta yang meninggal setelah divaksin.
Senin pagi, Komnas KIPI bersama Kemenkes dan Dinkes DKI Jakarta mengunjungi kediaman mendiang Trio Fauqi Virdaus di Duren Sawit, Jakarta Timur.
Tim ini datang untuk mengetahui kronologi kondisi yang dialami Trio setelah disuntik vaksin AstraZeneca pada 5 Mei lalu.
Dalam pertemuan dengan tim kesehatan, keluarga menyampaikan aspirasi tentang proses screening mendalam yang dilakukan kepada calon penerima vaksin COVID-19.
Rencana otopsi jenazah yang disarankan juga disepakati pihak keluarga.
Meminta kepada pemerintah untuk lebih memperhatikan hal ini gitu loh. Jangan menukar nyawa seseorang dengan pertanyaan-pertanyaan berdasarkan secara kertas kuesioner mengenai.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan,
Pemerintah Provinsi DKI akan mengikuti instruksi dari pemerintah pusat tentang penghentian sementara penggunaan salah satu batch vaksin AstraZeneca.
Sampai hari ini kita terus mengikuti regulasi yang ada.
Terkait vaksin itu menjadi kewenangan daripada pemerintah pusat.
Mengutip cnnindonesia.com, saat ini Kementerian Kesehatan masih menunggu lebih lanjut terkait dengan uji toksisitas dan sterilitas vaksin batch AstraZeneca.
CTMAV 547 oleh BPOM.
Menurut jubir vaksinasi Kemenkes, Siti Nadia Tarmizi, estimasi pengujian memerlukan waktu 1 hingga 2 minggu.
Namun, Nadia memastikan penghentian sementara hanya berlaku.
Untuk vaksin AstraZeneca batch tersebut.
Vaksin AstraZeneca batch CT MAV 547 berjumlah 448.480 dosis dan sudah didistribusikan untuk TNI serta sebagian ke DKI Jakarta dan Sulawesi Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.